Kunjungan Presiden Joko Widodo ke Kepulauan Natuna diwarnai dengan hal yang cukup menarik.
Presiden Jokowi membagikan sertifikat tanah ke warga asli Natuna.
Pembagian 25.000 sertifikat tanah ini bukan tanpa alasan.
Ini adalah cara Jokowi untuk menyatakan wilayah Natuna.
Sebagai bagian dari kedaulatan negara kesatuan Republik Indonesia.
Kenapa hari ini saya ingin menyerahkan sertifikat ini?
Supaya kita tahu semuanya bahwa Natuna ini adalah tanah air Indonesia.
Sebelumnya, Presiden Jokowi sempat meninjau kapal perang TNI Angkatan Laut.
Yang bersandar di dermaga Satuan TNI Terpadu.
Presiden juga sempat menaiki kapal KRI Usman Harun.
Didampingi Panglima TNI dan Pangkogabwilhan I.
Presiden menegaskan, keberadaan kapal perang dan kapal Bakamla ini
Untuk memastikan penegakan hukum di zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Total, ada 7 KRI yang berpatroli mengamankan perairan Natuna.
Komitmen Presiden untuk menjaga kedaulatan di Natuna.
Terus mendapat dukungan dari berbagai pihak.
Di antaranya dari partai-partai politik.
PDI Perjuangan melalui sekjennya.
Hasto Kristianto menyebut.
Langkah pemerintah dalam mempertahankan kedaulatan negara sudah tepat.
Hasto meminta Tiongkok dapat menghormati pemerintah Indonesia.
Selain PDI Perjuangan,
Gerindra juga mengaku 1000% sepakat.
Dengan sikap Presiden Jokowi ikut soal Natuna.
Sama sepakat 1000% dengan upaya itu.
Bahwa tidak ada tawar-menawar dalam upaya diplomasi.
Menjaga kedaulatan bangsa dan negara.
Juru bicara Kementerian Luar Negeri Tiongkok Geng Shuang menyatakan,
Tiongkok dan Indonesia telah melakukan komunikasi melalui jalur diplomatik.
Mengenai tensi ketegangan yang terjadi di perairan Natuna.
Dalam sebuah siaran pers,
Geng Shuang juga menyebut bahwa Tiongkok dan Indonesia.
Merupakan mitra strategis komprehensif.
Dan memiliki tugas bersama untuk menjaga perdamaian dan stabilitas regional.
Tim Liputan, CNN Indonesia.